Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mengaku pusing lantaran jadwal pertandingan Timnas Senior dan Timnas U23 yang berdekatan.
Jadwal pertandingan FIFA Matchday antara Timnas melawan Turkmenistan pada tanggal 8 September berdekatan dengan jadwal kualifikasi AFC U23 yang dimulai pada 6 September di Solo.
Hal itu membuat pelatih kepala Shin Tae-yong harus mendelegasikan tugasnya di timnas senior pada asisten pelatih Choi In-chul.
Ia menilai kualifikasi Piala Asia U23 lebih penting, sehingga pelatih asal Korea Selatan ini akan fokus memimpin latihan timnas U23.